Tahun ini genap 433 tahun usia Kota Medan.
Sebelum 1 Juli ditetapkan sebagai hari ulang tahun kota ini.
April diperingati sebagai HUT Kota Medan oleh pemerintah sebelumnya.
Dalam segmen Sudut Kota kali ini,
Sejarawan M. Aziz Rizky Rangkuti akan membagi sedikit cerita sejarahnya.
Perubahan tanggal dan bulan dari April kemudian ke Juli.
Ini merupakan satu proses yang cukup panjang.
Beberapa pertimbangan tersebut adalah tentunya satu dari sisi sejarahnya sendiri.
Dan kemudian kedua, ada anggapan dari masyarakat.
Patimpu Sembiring Pelawi adalah guru yang juga tabib dari dataran tinggi Karo.
Ia membuka dan mendirikan kampung di pertemuan dua buah sungai Deli dan Babura.
Yang dinamainya Kutamadan berasal dari bahasa Karo.
Kuta artinya kampung dan Madan artinya sembuh.
Medan adalah kota berbilang kaum dengan beragam budaya dan kemajemukan.
Orang Medan tentu bangga akan kotanya.
Bangga dong. Selain memang sih sekarang ini agak lumayan nggak aman.
Tapi banyak-banyak begal, tapi kayaknya sepertinya untuk sementara ini.
Udah makin seperti metropolitan, sudah aman.
Oke, warga Medan kan? Iya. Bangga, Kak, jadi warga.
Medan tuh pertama orangnya pintar-pintar.
Dua, pembangunannya ini luar biasa.
Dari sekian kemajemukan masa lalu, kuliner di Medan ternyata bikin kota ini terkenal di Nusantara.
Salah satu tempat yang harus dikunjungi untuk sekadar mencicip cita rasa Medan adalah kedai kopi ini.
Terletak di Jalan Hindu, kedai kopi ini termasuk yang bertahan sejak
1923. Pagi ini saya semeja dengan Bapak Ginting, putra asli Medan yang sudah lama di Bogor ya Pak.
sekali ini sudah lama di bogor
Tapi tetap bangga dengan Kota Medan.
Kita cicip ini kopi ape.
Ini kopi apa terkenal.
Rasanya ya tentu pahit karena kopi, dingin, dan spesial dari kedai kopi Apek sejak
1923.
Sebagai kota tua,
Medan menyimpan gedung-gedung tua yang menjadi saksi sejarah peninggalan kejayaan Medan masa lalu.
Ayat Sudrajat Hasibuan, Medan, Sumatera Utara.
kedai kopi apek